Tarif tol Sedyatmo resmi memberlakukan penyesuaian tarif.
Tarif golongan 1 naik dari Rp7.000 menjadi Rp7.500 atau naik Rp500.
Tarif baru ini akan efektif diberlakukan mulai 14 Februari 2019 mendatang.
Direktur Operasi 2 Jasa Marga Subakti Syukur mengatakan,
Penyesuaian ini dilakukan sesuai Undang-Undang 38 Tahun 2004 tentang Jalan.
Undang-undang itu menyebutkan penyesuaian tarif dilakukan 2 tahun sekali.
Sesuai dengan laju inflasi.
Subakti mengaku penyesuaian tarif ini telah memenuhi pelayanan standar minimum atau SPM.
Dan menjamin peningkatan pelayanan pada jalan tol.
Selain golongan 1, penyesuaian juga terjadi pada golongan kendaraan lain.
Yaitu golongan 2 sebesar 10.000, golongan 3 10.000, dan golongan 4 dan juga 5.
Dan juga 6 maksud kami menjadi Rp11.000.
Jadi golongan 2 dan 3 sama.
Kalau kita lihat ke kiri.
Praktis golongan 3 tidak naik.
Dan golongan 4 dan 5-nya turun.
Golongan 4-nya turun 1.500.
Golongan limanya turun 4.000.